Masih dari Bali, masyarakat Desa Bongkasa Pertiwi Abiansemal Badung boleh berbangga.
Banyaknya potensi alam di desa itu menjadikan Desa Bongkasa Pertiwi menjadi salah satu desa di Bali.
Yang mampu secara mandiri melakukan pengelolaan lingkungan energi hingga pariwisata.
Pengelolaan desa yang tidak terlepas dari peran masyarakat dan juga komunitas setempat.
Bahkan mampu meningkatkan perekonomian warga desa.
Nyoman Juniari adalah salah seorang ibu rumah tangga di Desa Bongkasa Pertiwi, Abian Semal Badung,
Yang memanfaatkan biogas dari pengolahan limbah kotoran hewan ternak miliknya sejak 2018 silam.
Biogas itu hasil pengembangan badan usaha desa, pemerintah daerah, serta komunitas swasta setempat.
Sekitar 44 unit telah dibangun di rumah-rumah warga yang beternak hewan sapi atau babi.
Biogas berkapasitas 4 meter kubik didapat dari sekitar
20 kg limbah kotoran hewan.
jadi hanya kadang kadang bisa tiga bulan atau empat bulan sekali baru beli untuk cadangan
Pemanfaatan limbah kotoran hewan melalui biogas bukan satu-satunya upaya meringankan beban warga.
Warga juga dapat menikmati akses air bersih dari sumber mata air di desa setempat.
Yang pengadaannya diupayakan lembaga PAM desa.
Pamdesa membangun lebih dari 500 sambungan bagi sekitar 700 KK di Desa Bongkasa Pertiwi.
Sistem ini sekaligus membantu warga.
Yang sulit mendapat suplai air bersih dari PDAM.
Selain mengelola lingkungan sebagai sumber energi.
Terdapat upaya pemberdayaan masyarakat untuk program pelestarian lingkungan.
Seperti program adopsi pohon serta pelestarian burung jalak Bali.
Adopsi pohon adalah program penyewaan pohon penghasil karbon berusia puluhan tahun milik warga setempat.
Pohon diberi label agar dijaga dan tidak ditebang.
Sementara warga yang terpilih mendapat kompensasi berupa hewan ternak.
Sementara pelestarian Jalak Bali dilakukan warga desa dengan membentuk kelompok Kehati yang kini beranggotakan 10 orang.
Warga yang awalnya hobi berburu, kini justru mampu mengembangbiakan lebih dari 60 ekor jalak Bali dan jalak Nusa.
Penyediaan pakan burung juga dilakukan secara mandiri dengan beternak jangkrik dan kroto atau telur semut merah.
Cepat ya, memperkenalkan. Edukasi.
pembangunan berkompensasi berupa hewan ternak
pembangunan berkompensasi berupa hewan ternak
Gitu. Dan akhirnya kita.
Membentuk kelompok ini.

Nggak berburu lagi.
pembangunan berkompensasi berupa hewan ternak
pembangunan berkompensasi berupa hewan ternak
Gitu. Sampai kita kemarin.
Ya, melepas burung.
Lepasliarkan burung banyak jenis.
Banyak jenis. Kepala Desa.
Angkasa Pertiwi menjelaskan.
Pengelolaan lingkungan secara mandiri berbasis masyarakat dimulai seiring ditetapkannya Desa Bongkasa Pertiwi sebagai desa wisata tahun 2000.
Keindahan alam seperti rimbunnya pepohonan, hamparan lahan sawah dan aliran Sungai Ayung dimanfaatkan untuk kegiatan wisata seperti trekking, ATV hingga rafting.
Membuat desa ini selalu ramai dikunjungi wisatawan.
Pihak desa berencana mengembangkan UMKM berorientasi pariwisata milik warga untuk mengelola wisata berbasis masyarakat. Nanti kami akan ajak masyarakat, kita pertahankan bersama. Nanti.
Kami dari pemerintah desa dengan dinas terkait juga dengan pemerintah daerah, kami akan bangkitkan UMKM yang ada. Itu kami pertahankan. Kemudian kami pertama SDM-nya kami akan bina dulu, bagaimana kita untuk mempertahankan UMKM, baik dari pertanian, kemudian pariwisata yang ada. Warga desa Bongkasa Pertiwi sebagian besar bermata pencarian petani dan wisata.
Gotong royong menjadi ciri khas warga desa dalam berbagai kegiatan, termasuk keagamaan dan juga adat.
Bagi warga, setiap jengkal tanah adalah pesona dan warisan leluhur yang harus dikelola secara mandiri demi kemakmuran generasi di masa depan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.